Sementara itu dari Nusa Dua Bali, pemerintah berkomitmen mendukung perkembangan ekonomi kreatif di Indonesia melalui pembangunan infrastruktur.
Dengan demikian, sumbangan industri ekonomi kreatif bagi pertumbuhan ekonomi nasional bisa terus meningkat.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan pentingnya dukungan pemerintah bila suatu negara ingin mengembangkan ekonomi kreatif.
Salah satu yang dilakukan Indonesia adalah pembangunan infrastruktur yang masif.
Dengan infrastruktur yang merata, nantinya dapat memberikan akses yang sama bagi pelaku industri kreatif dari seluruh wilayah Indonesia untuk memperoleh kebutuhannya.
Sedangkan dukungan lainnya berupa kebijakan yang fleksibel di tingkat pemerintah pusat dan daerah, pembangunan research and development, Proclaim what we call it the Industrial 4.0 strategy. There are 10 strategy from
Fasilitas keringanan pajak bagi swasta yang membantu pendidikan vokasi.
Jika konsisten seperti ini, maka Indonesia akan menjadi negara yang progresif dalam industri ekonomi kreatif.
Dengan para pelaku kreatif, saya minta kepada Pak Triawan kita bertemu apa sih yang dibutuhkan.
Apakah itu di bidang perfilman, apakah itu kuliner, apakah ini di bidang writer, apakah itu di bidang tourism.
Yang kita sering sekali di sidang kabinet kita mencoba mendefine 10 destinasi, bagaimana seluruh dari infrastruktur jalannya.
Sampai kepada policy mengenai perhotelan, policy mengenai chain, supply chains-nya, dan marketingnya dari Menteri Perindustrian.
Menteri Pariwisata bisa dikombinasi. Ini semua dilakukan secara tim.